Itu di Amerika, di mana-mana, dan tadi kita buktikan Indonesia sebagai bangsa cinta damai.
Sebenernya emang basket di sana tuh.
Penculikan, melainkan enforced disappearance.
Walau sudah belasan tahun mengolah apel menjadi keripik.
Maksudnya masih banyak yang optimis lah.

Dari lubuk hatiku.